Kalau ke sana itu BBM itu.
Nggak ini. Ya udah Pak, nanti aku nunggu transfer di situ. Hah? Duitnya kurang. Sini biar saya bantu 130.
Gak apa-apa sih, kaget aja.
Soalnya baru kemarin aku hari Jumat berangkat 90.000.
Sekarang katanya 195, kan kaget.
Nggak tahu sih, aku kemarin biasa aja naik yang biasa.
Iya.
Mau ke Pekalongan. Pekalongan. Biasanya 90.000, sekarang? 195.
Nggak jadi tadi.
Ini mau nyari alternatif lain apa gimana?
Nggak mau nanya dulu.
Kemarin pas saya beli itu 500, masih harga 550.
Pas mau berangkat kita pelunasan.
Udah naik 100 ribu.
Iya, betul betul parah-parah.
Gimana lagi kita mah semua pada naik kayak gini mah.
Biasanya kita bolak-balik jadi mikir juga ya.
Bukannya berat lagi, Pak.
Apalagi kita berempat ya.
Ya, strateginya banyak ini berdoa, Bang.
Jadi gini Bang.
Semua konsumen itu ada sebagian ngeluh.
Ada juga sebagian kalau dia ibarat kata itu ada kerjaan.
Mungkin ya namanya BBM naik ini semua ada yang ngeluh.
Nggak ada yang nggak ngeluh, ada yang ngeluh.
Tapi ibarat kata itu gini.
BBM naik itu janganlah terlalu tinggi gitu.
Kasihan juga drivernya ini.
Mau makan apa?
Biasanya kalau Jakarta Padang itu minimal 6 juta.
Sekarang sekitar 8 jutaan.
Sumatera itu, Bang.
Kalau Jawa itu.
Tergantung ini apa.
Kalau Solo itu kan tergantung bisnya itu.
Kalau ini sekitar.
Kalau perjalanan ini apa itu.
Uang jalannya sekitar 4 juta.
sekarang jadi empat juta
sekarang ini sudah berapa jutaan
Ya.
Solar semua? Ya, semua solar. Dari kemarin. PO-PO. Ya. Ada apa? Solar semua? Ya, semua solar. Dari kemarin. PO-PO. Ya.
Untuk nanti biasanya kalau memang ada kenaikan BBM seperti ini.
Nanti untuk aturan kenaikan tarif itu memang nanti diatur sama pemerintah.
Namun sampai saat ini belum ada aturan.
Tapi kita menghimbau ke awak bis.
Supaya kita tekan sedini mungkin, jangan ada kenaikan dulu sebelum ada kenaikan resmi dari pemerintah.
Kita akan berusaha semaksimal mungkin bagaimana caranya.
Karena ini penumpang juga sudah banyak mengeluh dengan ada kenaikan begini.
Bahkan ada beberapa penumpang kemarin juga kita temukan banyak yang komplain bahkan membatalkan perjalanan mereka.